Sekali lagi lo telat lo ya.
Lu gua suruh nyabutin pohon-pohon.
eh sama mana tadi gua
Jadi ngomong soal kedamaian.
Lu ganggu konsentrasi gua aja.
Ngapa lu tunjuk-tunjuk dia ngapa? Ngapa? Oke.
Entschieden.
Gak usah kentut juga kali, Poy.
Gue betahak ngomong kentut.
Kalau udah gitu anginnya keluar.
Yang gua masih.
Santri Tarsan tuh bocah.
Gue mau ngasih pelajaran banget buat dia.
Gak kebayang zaman dulu.
Waktu Ustadz Sepuh ngurus kita ya.
Ini kita ngurusin satu orang aja.
Itu darah tinggi, eh.
Apalagi Ustadz Sepuh dulu ya.
Kita udah telanjur basah, eh.
Mau gak mau kita harus tetap jalanin amanah.
Kalau gue sih bodo amat.
Sama tuh bocah.
Serah baik lo kenapa aja.
Kita kayaknya harus banyak-banyakin istighfar.
Kita yang ketemuan dosanya.
Mikirin dia mulu jadi pikiran kagak kagak.
Tuh bocah.
Tuh.
Kalau ya titiknya itu dua.
Itu jarene Kang Faang.
Ta itu titiknya.
Kalau nggak percaya, ambil deh tuh catatannya.
Balik juga ke Kang Suping ya.
Sih, biasa mengbar aja nih.
Biasalah belajar ngaji lah.
Emang ngaji bisa bikin perut kalian jadi kecil?
Hah?
Udahlah, tutup aja lah.
Nih, gue bawa sesuatu nih buat kalian.
Bang Faang ke mana?
Kenal pesantren, Bang.
Lagi jalanin amanah.
Wah, emang aneh abang lu yang satu itu, Mon.
Untuk saat ini.
Udah.
Udah lah, makan lah, ayo. Ya, ya, Pak. Ya.
iya ya bang
Mumpung gua traktir kali.
Makan enak.
Terang, sudah berapa kader yang kamu dapatkan?
Ah, makanya kita ke pasar aja, Tuan Wali.
Kalau di pasar.
Pasti banyak kader-kader yang akan bisa kita dapatkan.
Kamu memang kader saya yang paling hebat, paling berhasil.
Tentu saja, Tuan Wali.
Memang sampai sekarang udah berapa banyak ya kader kita ya, Tuan Wali?
Cuman kamu sekarang.
Beneran kan ketangkap?
Yang lain saja. Kabur, kabur. Tuan Wali, aduh, jadi apa ya? Jadi, aduh, jadi kabur.
Aman Ahmad kejar.
Saya nggak tahu, Pak.
Tapi kalau saya lihat dari CCTV itu kayaknya mereka anak-anak umur 20-an terus pakai motor gitu.
Mereka juga ninggalin jejak, Pak. Bapak bisa lihat langsung.
Udah sob, gue ke sana sekarang ya.
Nah, cakep, cakep. Bagus, bagus, bagus.
Daun yang gede sama daun yang gede, daun kecil sama daun yang kecil.
Dia kan orangnya kreatif.
Sampah-sampah bisa jadi suatu bahan yang kreatif.
Kalau udah sama Bang Opi, ye.
Tuh bocah harusnya ada di sini kan?
Ke mana tuh bocah?
Nggak tahu, Bang.
Wah, kayaknya bikin ulah lagi tuh bocah.
Mobil kayak kenal tuh.
Kagak, kagak.
Udah, lu kumpulin buruan dah.
Ini yang gede emang gede, kecil kecil ya.
Nanti gua tunggu tuh.
Di pohon itu dekat masjid ya.
Waduh, kagak ada takut-takutnya tuh bocah.
Kagak terima gua.
Gak terima gua.
Gue yakin tuh orang ke sini mau nemuin gulungan hati gue.
Gak terima gue.
Macem sih sama Panglima Pasar Genjing.
Ban kenceng nih.
Maafkanlah hambamu yang satu ini.
Bukan apa-apa ya Allah.
Saking keselnya sama tuh bocah.
Mau rebut gulungan hati hamba ya Allah.
Macem-macem sama Panglima Pasar Genjing.
Bannya aja gua gulung.
Saya mau ketemu Wianti, bisa?
Mas dari mana?
Calon tunangannya Wianti.
Oh, Mas Dimas ya.
tunggu sebentar ya mas
Kagak mau cium tangan kita muka.
Sama gue Islam gak kayak yang ano.
Kita kagak jadi di bawah pohon ya.
Kan sini.
Tadi udah pada lo kumpulin daun-daun, bener?
Gue mau ngomongin soal pohon yang berkaitan dengan daun yang lo pada kumpulin tadi.
Pokoknya bakal damai aja kalau duduk di bawah pohon.
Nyabutin daun-daunan sepesantren.
eh sama mana tadi gua
Kedamaian cakep dah.
Jadi ngomong soal kedamaian.
Eh, bocah ya?
Lu ganggu konsentrasi gua aja, ngapa lu tunjuk-tunjuk dia, ngapa? Ngapa?
Kalau misalnya ya, ada orang nasihatin orang lain untuk berbuat baik.
Tapi dia sendiri gak baik.
Ada orang ngempesin ban mobil.
Untuk berbuat baik sama orang lain.
Ada apa ya, Bang?
Siapa ya, Bang?